Kulkas saya juga besar, Kum, di rumah.
Ya tapi kan dia ada kipas angin, mesin cuci, pompa air.
Kenalin, saya Yola, guru baru di Desa Ciraos.
Papanya Jennifer, Bu.
Bisa kita bicara di rumah, Pak Idoy?
Kum, saya pinjam rumahnya ya.
Maksudnya bicara di rumahnya Pak Idoy.
Saya kirain mau ngobrol di rumahnya Akum.
Kum, saya permisi ya.
Ganjen genit, gangguin suami orang.
Pantesan aja betah main ke rumah Bu Dokter.
Dokter apa itu teh?
Kamu setiap bulannya bayar listrik berapa, Kum?
Kalau si Dadang Pedut itu berapa ya?
Kamu tuh ngapain bisik-bisik?
Si Dadang tidak ada, sedang ke showroom.
Terus kalau si Dadang pedut mulut lemes itu.
Berapa ya setiap bulan bayarnya ya?
Kalau Dadang mah mahal.
Dia kan apa-apa besar.
TV-nya besar, kulkasnya besar.
Muka saya juga besar.
Kum di rumah.
Ya tapi kan dia ada kipas angin, mesin cuci.
Rumahnya beliau mah lengkap.
Kum, rumah saya juga lengkap, Kum.
Bukan rumah si Dadang aja.
Memangnya kenapa sih?
Enggak, saya teh aneh aja.
Kenapa setiap bulan tuh?
saya bayar listriknya hampir lima ratus
Itu kenapa saya larang Esi untuk beli mesin cuci.
Karena kan pasti hitungannya beda.
Dayanya harus dinaikin, bulanan jadi ribet.
Tidak punya mesin cuci tapi tetap mahal bayar listriknya.
Si Melehoy itu mah gak usah diomongin, Kum.
Lampunya teh hidup terus 24 jam.
Lampunya itu mati kalau bohlamnya udah putus.
Sering lupanya.
Sering lupa dia.
Mah. Makanya listriknya mahal.
Mesin motor ya kadang-kadang dia lupa.
Nah, kan kamu tahu.
Yaudah tuh kum ya.
Saya mau ke kantor listrik dulu.
Pengen tanya kali aja dia salah catet gitu loh.
Si Melehoi ke mana ya?
Sama bu guru desa.
Sama bu guru desa.
Kamu tidak bertanya?
Abis itu bu guru desa mau ke mana?
Dari rumah Idoi.
kalau kamu di rumah
Pergi sama sekdes.
aku mau ke rumah
pergi sama si desa
Kamu tuh punya pikiran.
Macem macem kayak gitu.
Kamu gak jadi mau ke tempat listrik?
Assalamualaikum.
Kok lama benar?
Tadi nanggung masih belum bersih.
Kapan ke danau?
Sebentar ya, Mak.
Jangan tinggalin emak.
Kan Dede janji gak akan ninggalin emak.
Sebentar ya, Mak.
Dede mau ngecek handphone dulu sebentar.
Dede cantik.
Dede udah gak bisa ninggalin.